Presiden Joko Widodo memperkenalkan jurus baru penanganan pandemi COVID-19.
Setelah gagal di dua kali penerapan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Kali ini PPKM tetap digunakan namun ditambahkan dengan kata mikro.
Mikro merujuk pada skala pembatasan yang lebih kecil wilayahnya.
Dalam hal ini adalah desa atau kelurahan sampai RT dan RW.
Salah satu pendekatannya adalah pemerintah membuat posko tangguh COVID-19 di tingkat desa dan kelurahan.
Posko ini juga melibatkan aparat Polri dan TNI.
Tugasnya tak jauh berbeda dengan posko-posko serupa yang sebelumnya pernah dibuat.
Yakni meningkatkan kesadaran masyarakat untuk menerapkan protokol kesehatan, pelayanan, dan pusat kendali informasi.
Organisasi posko ini perlu dibentuk dengan struktur yang sederhana.
Dan menyesuaikan kearifan lokal masing-masing daerah.
Agar dapat membantu meningkatkan kualitas penanganan COVID-19 sesuai dengan karakteristik di masing-masing daerah.
Staf pengajar di Universitas Airlangga Surabaya, Ilham Aksanurido, mengatakan.
PPKM sekalipun diberi tambahan mikro tidak akan berdampak besar pada keberhasilan pengendalian pandemi.
Mobilitas masyarakat menurun.
Tetapi tidak seperti saat PSBB.
Di beberapa lokasi, interaksi masyarakat tetap tinggi.
Misalnya di pasar dan pusat grosir.
Satu hal yang ia soroti adalah pergerakan manusia yang masih bebas dan lintas wilayah.
Menurutku nggak banyak efektif, Mas, karena apa?
Pergerakan orang tetap terjadi di mana-mana.
Kita nggak ada pembatasan wilayah. Ya.
Nggak ada konsep karantina wilayah dari awal.
Menurutku sih susah juga.
Memang ada penurunan ya, penurunan mobilitas ya selama PPKM kemarin.
Tetapi penurunan ini sifatnya lebih ke gini.
Ke penurunan kunjungan di objek-objek tertentu, ya, bukan secara keseluruhan gitu.
Menurutnya, kebijakan ini hanya menyerahkan kewenangan penanganan pandemi.
Kepada institusi pemerintah yang lebih kecil, yakni desa atau kelurahan.
Konsep-konsep posko ini sebenarnya sudah dilakukan.
Di Surabaya misalnya, ada konsep kampung tangguh.
Model dan tugasnya sama.
Ada posko dan meningkatkan kesadaran warga untuk taat protokol kesehatan.
Pemerintah Kota Surabaya sendiri mengklaim PPKM berjalan efektif.
Mobilitas manusia berhasil dibatasi sehingga kasus penularan menurun.
Meski begitu,
Pelaksana tugas Wali Kota Surabaya, Wisnu Sakti Buwana mengatakan.
Tidak masalah jika memang pemerintah pusat akan memperpanjang PPKM dalam bentuk apa pun.
Tinggal ada beberapa yang memang harus kita perketat lagi.
Seperti kemarin hasil rakor tadi malam dengan Pak Menko Marinvest.
Itu agar kita juga buka posko-posko di sekitaran pasar tradisional.
Karena itu memang titik-titik kerumunan yang paling krusial.
Nah, selama ini kan kita sudah operasi tiap hari di pasar.

Ilham Aksanurido menilai.
Jika ingin menangani pandemi COVID-19.
Pemerintah harus konsisten dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang karantina kesehatan.
Dan bukan membuat istilah-istilah baru yang menunjukkan ketidakkonsistenan dalam kebijakan pengendalian pandemi.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.